Hong Kong adalah salah satu negara di Asia yang menjadi destinasi favorit wisatawan muslim tanah air.
Selain menawarkan lanskap alam dan perkotaan yang memukau pastinya.
Keberadaan penjual makanan halal membuat Hong Kong menjadi salah satu tujuan utama wisatawan Muslim Nusantara.
Seperti halnya di Indonesia, di Hong Kong memiliki sertifikasi halal, makanan yang dikeluarkan oleh
Di Hong Kong, outlet, kemudian restoran, ataupun tempat-tempat yang menyediakan makanan halal.
Akan memperoleh logo serta sertifikasi yang kerap disebut sebagai The Board of Trustees.
Tempat-tempat yang menyediakan makanan halal bisa dijumpai di hampir seluruh penjuru Hong Kong saat ini.
Bahkan di Disneyland Hong Kong, Anda bisa menemukan sebuah restoran halal.
Dan sudah bergabung.
Bersama kami ada warga negara Indonesia di Hong Kong, ada Puput Utami.
Mbak Puput, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat pagi Mbak Puspa.
Pagi, Mbak Puput, boleh dong dibagi ke kita, diceritakan.
Apa sih yang berbeda? Kan Muslim di sana mayoritas begitu, tapi informasi yang sebelumnya diberikan makanan halal ini udah banyak dijual.
Apakah ini semakin memudahkan atau seperti apa sekarang suasana di sana?
Kalau untuk makanan alhamdulillah ada ya, di sini sudah banyak sekali makanan Indonesia.
Seperti yang tadi udah dibilang, banyak makanan yang sudah ada sertifikat halal.
Cuman ya walaupun banyak tapi kita mesti harus masih tetap jeli melihat mana yang ada label halalnya atau yang tidak gitu sih.
Itu membantu kita banget untuk mencari makanan yang bisa dikonsumsi oleh Muslim di Hong Kong sini.
Kalau khususnya warga Muslim Indonesia begitu di sana Mbak Puput, ini ada aktivitas apa sih yang dilakukan mungkin?
Bersama komunitas atau tukar makanan atau seperti apa untuk menghilangkan sedikit kerinduan di Indonesia?
Kebetulan kalau di sini ada konsulat jenderal yang setiap harinya itu pasti ada kegiatan keagamaan.
Setiap hari itu akan ada tadarus seperti itu dan ada pembagian takjil sih kalau di Konjen.
Dan setiap hari Jumat itu di Konjen ada buka bersama. Itu sih yang mengobati kerinduan kita dengan kampung halaman di Indonesia.
Jadi ada makanan Indonesia ya di sana? Ada gorengan nggak? Ya.
Gorengan banget. Ada gorengan ya.
Tapi kan sekarang di Hong Kong pukul 3 lebih lah ya. Ini artinya sudah harus mempersiapkan sahur, sudah harus makan sahur.
Biasanya sahur yang dipersiapkan di sana apa? Makanan seperti apa?
Kalau kita orang Indonesia yang menyesuaikan ya sama selera kita Indonesia ya. Sama aja sih sebenarnya. Kalau mau rendang juga ada rendang, mau sayur asem juga bisa ada.
Bisa bikin atau kalau mentok ya kita bisa beli di warung Indonesia gitu ya.
Tapi kalau misalnya dari makanan khas orang Hong Kong sendiri sih biasanya kalau untuk minuman tuh lebih ke milk tea ya. Oh. Ya.
Milk tea, terus dimsum itu biasanya untuk buka puasa, tapi itu hanya untuk snack aja.
Tapi kalau untuk makanan main menunya itu sih masih tetap nasi.
Jadi nggak begitu kesulitan sih buat warga Indonesia Islam di sini.
Oke, di luar soal makanan, ini kan Mbak Puput sendiri pakai hijab nih ya di Hong Kong. Ya.
Seperti apa sih mereka melihat Mbak Puput yang berhijab?
Apakah juga mereka menghargai, ada toleransi di sana yang terasa kepada Mbak Puput sendiri?
Di sini walaupun mayoritas, sorry, Islam adalah banyak ya orang Islam di Hong Kong.
Tapi tetap Islam itu agama minoritas gitu.
Ini orangnya cuek-cuek aja sih.
Jadi kalau misalnya mau lihat orang pakai jilbab atau gimana aja, slow slow aja gitu, santai aja.
Jadi ya itulah di sini tantangannya, walaupun kita berpuasa panas-panas, tapi mereka tetap aja makan di
Makan ya gitu.
Jalan tetap ya.
Kayak di Indonesia kan, kalau di Indonesia emang restoran tuh tertutup ya.
Kalau di sini ya sudah seperti biasa, seperti biasanya lah.
Kita beraktivitas.
Apa ini artinya juga ketika nanti bulan
Maksud saya ketika Lebaran begitu tidak ada hari libur seperti di Indonesia kan.
Kalau di Indonesia Lebaran kita ada cuti bersama, ada libur.
Kebetulan suami saya sih kalau misalnya Lebaran paginya sholat, siangnya langsung masuk kantor gitu.
Tahun ini pulang ke Indonesia nggak?
Insya Allah pulang ke Indonesia.
Mbak Puput mungkin ada pesan-pesan untuk keluarga di
Paling selamat berpuasa aja.
Sebentar lagi Indonesia sudah mulai imsak ya.
Dan semoga ibadahnya diterima Allah.
Amin.
Terima kasih, Mbak Puput.
Salam kami untuk warga negara Indonesia di sana.
Selamat berpuasa juga.